Kita ke sidang kasus korupsi yang menjerat mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo kembali digelar hari ini.
Sekretaris Direktorat Jenderal Prasarana dan Sarana Pertanian Kementan Hermanto sebut.
SYL sempat gunakan uang Kementerian Pertanian untuk perjalanan ke luar negeri.
Hal ini disampaikan Hermanto saat menjadi saksi dalam sidang lanjutan tindak pidana korupsi.
Dan gratifikasi mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo di Pengadilan Tipikor Jakarta Rabu pagi.
Hermanto jelaskan perjalanan yang ditanggungkan pada Kementan adalah ke Brazil, Amerika Serikat, dan Arab Saudi.
Dengan total mencapai setidaknya 1,8 miliar rupiah.
Perjalanan tersebut bukan perjalanan dinas.